Jimat sing siji sing durian.
Aku tidak tahu siasatmu, Mahesa.
Bukankah kau yang mengadakan semua acara ini?
Lalu kenapa kau sendiri yang datang terlambat?
Jaga omonganmu ya.
Meskipun kamu Lurah Tamtama.
Dia lebih tua darimu.
Untuk sampai ke tempat ini.
Saya harus berjalan jauh.
Mendadak ada petir.
Menyambar sebuah pohon.
Lalu menjadi sampan.
Saya bisa sampai ke tempat ini.
Sebuah petir menyambar pohon dengan sendirinya.
Lalu pohon itu berubah menjadi sampan.
Apa sekarang kau sedang berusaha
Untuk mengelabuiku.
Itu memang tidak mungkin.
Ada petir menyebar sebuah pohon.
Lalu menjadi sebuah sampan.
Tanpa kehendak Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Sama seperti manusia.
Siang dan malam.
Langit dan bumi.
Tidak mungkin ada.
Kecuali atas kehendak Tuhan.
Sekarang tunjukkan padaku.
Siapa yang berani melakukan ini padaku?
Apa kamu yang berani melakukan ini padaku?
Jika Kisanak merasakan sakit,
Tanpa melihat siapa pelakunya.
Itu sama seperti.
Kehadiran Allah Subhanahu wa taala.
Tidak bisa dilihat.
Kami bisa merasakannya.
Kalian semua akan kubuat hancur.
Kematian. Kematian ada di tangan yang orang benar-benar menginginkannya.
Kau bermaksud untuk menghabisi tenagaku sebelum aku bertarung denganmu, bukan?
Aku tidak bodoh, Mahesa.
Aku sadar dengan hal itu.
Tapi dengan adanya jimat Siji Sing Durian.
Aku tidak akan kehabisan tenaga.
Hahaha.
Senopati dan prajuritnya memang penuh dengan siasat.
Cepat kalian keluar.
Kalian sangat mengganggu.
Jadi Mahesa.
Menyuruh kalian untuk mengikutiku.
Sungguh tindakan yang pengecut.
Aku yang akan maju menghadapinya.
Kau pergi lagi.
Dan sampaikan pesan.

Berani.

Senopati dan prajurit.
Kulitnya memang penuh dengan.
Siasat. Cepat.
Kalian keluar!

Keluar sekarang!
Jadi Mahesa menyuruh kalian untuk mengikutiku.
Sungguh tindakan yang pengecut.
Aku yang akan maju menghadapinya.
Dan sampaikan pesan. Kata-kata yang sangat berani.
Ya.
aku akan menang
Akui kalau kau tidak akan bisa menang dariku.
Aku.
Cepat akui. Iya, baik.
Aku akui.
Sekarang cepat pergilah.
Dan bawa temanmu.
Itu.
aku akan menang
aku akan menang
Dan sampaikan pesan kepada Mahesa.
Kalau aku akan membuatnya malu.
Sama seperti aku membuatmu malu.
aku akan membuatmu malu
aku akan membuatmu malu
Apa benar kalian dipermalukan seperti itu?
Tentu saja benar, Kanjeng.
Apa kalian pikir?
Aku pun bisa dipermalukan seperti kalian.
Tentu saja tidak, Kanjeng Senopati.
kalian sudah melaksanakan tugas yang terbaik
dan itu juga merupakan kesalahan
tidak kanjeng senopati
kalian sudah melaksanakan tugas kalian
Eh,
Terima kasih, Kanjeng Senopati.
Kanjeng.
Apalagi yang kalian berdua tunggu?
Cepat menyala dari hadapanku.
Saya telah lancar.
Gusti Adipati begitu risau?
Orang yang telah dilaporkan Damar.
Yang meminta izin pada kita untuk mengadakan pertunjukan itu.
Dia berniat untuk menyebarkan agama baru negeri kita.
Aku juga bisa merasakan hal yang aneh pada lelaki itu.
Apakah lelaki itu sakti?
Mungkin ini bisa aku manfaatkan.
Bagaimana kalau saya yang langsung menyelidiki tempat itu?
Kamu adalah orang yang aku percaya.
Terima kasih, Gusti Adipati.
kami akan menjaga keamananmu
dan kita akan menjaga keamananmu
Aku.
Tadi aku melihat kalau Sultan Trenggono sudah agak membaik.
Apakah yang lain juga sudah bisa disembuhkan?
Kita serahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena ketika Allah menurunkan sebuah penyakit,
Maka Allah juga akan menurunkan penawarnya.
Kita sama-sama berdoa.
Semoga yang menderita bisa cepat sembuh.
Dan ini semua bisa cepat berlalu. Insya Allah.
Gawat Kanjeng Sunan, gawat.
Ada prajurit yang sakit, Kanjeng Sunan.
Gejalanya hampir mirip dengan penyakit yang menimpa Kanjeng Sultan Trenggono, Kanjeng Sunan.
Jangan sembarang bicara kamu.
Hamba tidak sembarangan bicara.
Baik, Kanjeng Sunan, silakan.
tak ada